Ya begitulah adanya.
Apa? Bapak bilang di blacklist itu loh, Pak, yang 7.
Oh, enggak, kan begini.
Tadi kan Komisi 6 bertanya.
Kalau harga BBM turun.
Ya pasti ada revisi harga.
Pertamina mencari keuntungan sebesar-besarnya.
Ketika rakyat susah.
Kan kadang-kadang konteksnya sekarang.
Oh, Pertamina untung.
Itu sebenarnya kan cash flow.
Sebenarnya cash flow-nya belum ketemu.
Karena pergantiannya kadang-kadang perlu waktu 6 bulan sampai 1 tahun.
Ya itu perlu proses.
Harga BBM turun ya pasti ada revisi.
Tapi kan tergantung.
Berapa nilai subsidi?
Yang masih diberikan pada saat itu.
Kalau hari ini.
Kalau BBM yang dijual oleh
Merek-merek lain kan mungkin.
Berapa belas ribu.
Berarti kan masih ada sebenarnya subsidi di situ.
Nah, ini yang pasti di-adjust.